Seekor biawak yang tiba-tiba masuk ke rumah warga di Kecamatan Soreang, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Dievakuasi pada Kamis malam.
Bahkan petugas Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Kota Parepare sempat dibikin repot.
Saat melakukan evakuasi karena reptil liar ini naik ke plafon rumah.
Berselang beberapa jam akhirnya biawak ini dapat ditangkap.
Namun nahas, seorang petugas harus mendapati 7 jahitan pada jarinya setelah menjadi korban gigitan biawak itu.
Setelah ditangkap, reptil ini langsung dilepas liarkan ke habitatnya yang jauh dari permukiman.
Terjebak di gorong-gorong setelah memangsa unggas milik warga.
Seekor ular sanca sepanjang sekitar 3,5 meter harus menyerah di tangan petugas pemadam kebakaran Kota Sukabumi.
Ular ini sudah diketahui warga sejak seminggu lalu tetapi sulit ditangkap.
Hingga akhirnya warga melihat ular bersembunyi di gorong-gorong.
Dibutuhkan waktu sekitar 2 jam untuk menangkap ular sanca batik ini.
Karena posisinya yang berada di gorong-gorong yang sempit.
Warga menyebut ular sering muncul saat musim hujan tiba.
Selain itu, hewan ini berimigrasi saat terjadi banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.